Nggak ngaca apa bagaimana itu patung di Senayan aja kan jeleknya kalah sama si itu. Dia ini kagak bakalan.
Demen sama lu. Lah, di sini mah pangeran juga mau, Pok. Pangeran kodok kali yang demen sama lu. Pangeran kodok. Nggak mikir apa dia? Eh, kodok situ yang kodok.
Aduh, ke mana-mana kalau ketemu Pakde berantem, Pakde berantem lulu. Ah, kagak bisa apa damai.
Ya moal atuh Sardung.
Bro, mau eta namanya Neng Eti.
Ceu Ida, ya, Neng Euis, saha wae. Atuh, kayak nggak tahu siapa saya saja atuh ah. Ah, Bah, nih setiap orang teh bisa pasti tergoda, ya. Apalagi sama
Dengerin ya, ini bukan masalah muda atau tua, cantik atau tidak. Ini mah masalah cinta saya teh.
Udah tersegel untuk.
Teh manis seorang ngerti tak? Bener ya teh? Asli dah. Serius? Bener. Ya bener atuh.
Sepertinya belum sehat benar. Udahlah, biarin saja dia istirahat di sini aja.

Teh yakin? Nggak apa-apa. Kan sudah bilang, itu sudah mengaku. Iya. Kasihan atuh ding. Sesama manusia hablum minallah hablum minannas. Ya, benar benar. Ah, eh.
Rama dan semuanya.
Terima kasih karena sudah menolong saya.
Ya jangan sungkan-sungkan lah.
Nggak perlu terima kasih.
Kita masih sama harus saling menolong, Kobar.
Saya benar-benar menyesal.
Kalau kamu tidak mau musuhin saya lagi.
Saya benar-benar kecewa.
Alex dan teman-temannya.
Begitu tega sama saya.
Ya itu dia.
Kalau kita teh berteman.
Jangan sama orang jahat.
Bersekutu sama yang baik saja.
Kalau orang jahat teh ya.
Kalau lagi ada perlunya aja berteman sama kita, giliran.
Geus we lah.
Berteman dengan yang baik sajalah.
Nasihat yang bagus.
Saya permisi pulang.
Raya, terima kasih banyak ya.
Kalau gitu Raya anterin ya.
Alex dan teman-temannya.
Masih mau macam-macam.
Dengan saya di jalanan.
Kamu gak usah ikut sama saya.
Wa Dadang aja yang nganterin.
Dia teh suka pisan.
Usah, biar.
kan saya sendiri
Kan lagi kurang sehat ya.
Sekalian saya jujur ya.
Saya bawa tuh nggak apa-apa ya. Please, please.
Ya, kokoro dah.
Ambil rapi dulu ya. Ya.
Wadadang teh. Sok hayang katingali ngora.
Nggak tahu nomor mobilnya.
Dia tuh.
Asa-asa kenal.
Eh, ya Allah, lupa enggak?
Ibu yang tempo hari tasnya kejamret kan?
Lah.
Ikut senang aja deh, Bang.
Tapi sekarang bukan bagian tim saya nih.
Angkot saya masih jauh jalannya.
Udah deh, cari aja yang paling depan tuh, ya.
Yang depan mah biarin suruh jalan aja, Bang.
Kita mah nggak apa-apa lama-lama di sini juga boleh dah.
Bang.
Matanya cacingan ya?
Udah dandan pol-polan begini masih dibilang cacingan.
Ya, kedip-kedip itu kayak lampu mobil gitu, kasih kode.
Lah, elah, dibilang cacingan.
Kode ini, Bang.
Bukan gitu, Dek.
Yang saya tahu kan kalau orang kedip-kedip begitu.
Matanya kalau kagak cacingan.
Kelilipan.
Cacingan mulu dibawa-bawa.
Dulu kecilnya cacingan kali ini orang.
Bang, emang bener.
Mata Ade kelilipan, Bang.
Bang, tiupin kek.
Tapi dek.
Orang, ya elah, odong-odong sawah. Ngapain sih ke sini?
Dasar lu kegatelan.
Odong-odong sawah, denger ya.
Itu hak milik bersama.
Bukannya hak milik situ. Udah.
Jauh, jauh. Dia melu.
Turun, turun, turun.
Jelek-jelek. Gangguin orang aja lu.
Ya elah, Po, Poromle, ngaca apa ya?
Itu patung di Senayan aja sama muka situ kalah jeleknya.
Sembarangan aja ngatain orang. Siapa lu?
Ya elah, Pok. Nggak ngaca apa bagaimana itu patung di Senayan aja kan jeleknya kalah sama si itu.
Dia ini kagak bakalan demen sama lu.
Lah, di sini mah pangeran juga mau, Po.
Pangeran kodok kali yang demen sama lu.
Eh, lalu lu tuh.
Udah, stop, stop, stop.
Aduh, ke mana-mana kalau ketemu Pakde berantem, Pakde berantem lulu.
Kagak bisa apa damai.
Ya ampun, aku puyeng.
Elah, yayang, yayang.
Keganjenan lu jadi orang.
Stop.
Nangis adek.
Aduh.
Pada bisa diem kagak sih nih?
Aduh, pada malu tuh diliatin orang-orang.
kalo pade berantem bulu
Lu.
Abang.
jijik tuh bang
Bang, bukannya Adem.
Bang, bang, bang, bang.

Dia mau ikut gue.
lah lah lah
bang adek bagaimana
Iya, ini mas pada ribut.
Gue kesel banget itu aki-aki bener-bener ya.
Kalau misalkan sekarang gue telepon itu aki-aki, yang ada ketahuan dong.
Kalau gue itu merhatiin dia.
Gue peduli sama dia.
Ini nggak boleh terjadi.
Gue tetap harus pada pendirian gue.
Gue nggak peduliin dia.
Bodo amat dia mau sama siapa aja.
Tapi gue kepo dia sama siapa?
Lihat belakang dari foto itu.
Gue tau gue harus ngapain.
Lo tau gak cafe coffee yang ada di Sudirman dekat kantor gue?
Oh, enggak, enggak.
Cuman suami gue lagi sama selingkuhannya di cafe coffee itu.
Terserah lo mau ngapain aja, mau lo apain tuh.
Terserah, gue udah gak peduli sama sekali.
Cuman jangan sampai mereka tahu kalau itu perbuatan dari gue.